Tanpa memperhatikan protokol kesehatan, puluhan nasabah memenuhi pintu masuk kantor cabang utama Bank Bukopin di Jalan Jenderal Sudirman sejak Rabu pagi.
Para nasabah yang berkumpul mengaku kesulitan menarik uang di sejumlah mesin ATM yang ada di kota Samarinda.
Penumpukan ini terjadi karena muncul berita bank swasta nasional ini mengalami kesulitan permodalan dan diambang kebangkrutan.
Belum ada panggilan? Iya. Dari jam berapa tadi di sini?
Mulai jam 8 lewat, 8.30 lah. Jam 8 lewat. Sampai jam 4, Jam 2. Sampai sekarang ini.
Ini ya, jam 2 siang ini ya. Ada karyawannya nggak, Bu, di dalam?
Mereka lagi ngapain?
Nggak tahu ya, gitu aja sih saya lihat diam aja. Diam aja.
Ada nggak yang melayani ini?
Ada yang orang hanya sekedar tanya-tanya juga ada.
Sekitar pukul 14 waktu Indonesia Tengah, aktivitas pelayanan kepada nasabah akhirnya bisa dilaksanakan.
Namun, nasabah kecewa.
Karena bank memberlakukan pembatasan penarikan uang tunai.
Karena ada sedikit kekhawatiran dari beberapa masyarakat untuk mengambil dananya ke kita.
Padahal saya sudah pastikan tadi bahwa dana aman.
Dan itu dijamin oleh LPS.
Dan itu dari pagi sudah mulai antri di sana.
Firdaus menambahkan pembatasan penarikan adalah upaya untuk tetap memberikan pelayanan yang baik kepada nasabah.
Apalagi terjadi penarikan secara massal tentunya akan berpengaruh pada sistem cash flow.
Yang ada di Bank Bukopin.
Bin.
Firdaus juga memastikan dana nasabah tersimpan aman dan tetap terjaga dengan baik di Bank Bukopin.